Dongeng Bahasa Indonesia.
Itu adalah malam tahun baru dan Mauris tertidur pulas di tempat tidurnya.
Tiba-tiba ada ketukan di jendelanya.
Hei, Maurice, keluarlah denganku. Ayo, bangun.
Tapi ini belum siang dan di luar sangat dingin.
Oh, ini sudah hampir pagi dan banyak pekerjaan yang harus dilakukan.
Pekerjaan? Kau siapa?
Dan pekerjaan apa yang kau ingin aku lakukan sekarang?
Aku adalah tahun baru dan aku telah membawa berkah untuk semua orang.
Tetapi aku terlalu kecil untuk menarik keretaku sendiri.
Kau tidak mau membantuku?
Aku sangat hangat dan nyaman di tempat tidur dan juga mengantuk.
Apakah kita harus pergi pada jam ini?
Tidak bisakah kita menunggu sampai pagi tiba?
Aku berjanji padamu jika kau ikut denganku sekarang.
Kau akan merasa lebih bahagia daripada yang pernah kau rasakan sebelumnya.
Mauris cepat cepat berpakaian dan keluar dari rumahnya ke tempat tahun baru kecil yang telah menunggu.
Hei, kereta yang bagus.
Itu bagus sekali.
Oh, ikut saja denganku dan itu akan terasa jauh lebih bagus.
Maukah kau membantuku menarik kereta?
Lalu tahun baru memberi Mauri salah satu tali untuk membantunya menarik kereta.
Dan bersama-sama mereka menyusuri jalan melewati salju untuk mencapai rumah Joe.
Itu rumah Joe.
Dia bekerja di kebun kami.
Dia tidak punya anak.
Sebenarnya dia tidak memiliki keluarga.
Kenapa kita pergi ke sana?
Itulah mengapa kita pergi ke sana.
Ini tahun baru.
Bukankah kita seharusnya membuat orang merasa diperhatikan?
Tidak ada yang pantas untuk menghabiskan malam tahun baru sendirian dan kesepian.
Jadi apa yang kau ingin aku lakukan?
Ada banyak salju di sekitar rumahnya.
Kita tidak bisa berjalan di sana.
Aku membawa hadiah untuknya.
Mungkin mantel baru dan shawl.
Makan malam tahun baru yang hangat dan sarapan yang lezat.
Sepasang sepatu baru.
Itu pasti bagus, kan?
Ayah baru saja memberinya mantel lamanya.
Tetapi bukankah dia atau orang lain menyukai yang baru selama musim perayaan?
Aku pikir hadiah yang akan kau berikan akan menjadi bagus.
Mauris menyekop salju dari depan pintu rumah Joe.
Sementara tahun baru pergi mengambil hadiah dan membawanya ke rumah Joe.
Apakah kita akan membunyikan bel?
Kita akan meninggalkan ini semua di ruang tamunya.
Lalu tahun baru memanjat melalui jendela dan meninggalkan hadiah di atas meja Joe.
Ketika Mauris melihatnya melakukan itu, Mauris merasakan kegembiraan yang belum pernah dia rasakan sebelumnya.
Hanya dengan memikirkan betapa bahagia.
Bahagianya Joe akan menerima semua hadiah itu membuat hati Maurice bersemi dengan gembira.
Itu tidak bisa dijelaskan.
Tapi rasanya sangat indah.
Selanjutnya, tahun baru menuju ke rumah Besi.
Itu adalah rumah Besi.
Dia menjahit untuk ibu.
Apa yang akan kita berikan padanya?
Besi sakit selama beberapa hari.
Seikat bunga dan coklat yang indah pada hari tahun baru seharusnya membuatnya bahagia.
Iya, itu akan menyenangkan.
Tahun baru sekali lagi masuk melalui jendela dan meletakkan seikat bunga merah muda yang paling indah yang pernah kau lihat.
Dan coklat besar di samping tempat tidur Besi.
Mauris merasakan kegembiraan indah yang sama dengan yang pernah ia rasakan sebelumnya.
Hanya dengan memikirkan betapa bunga dan coklat itu akan membuat Besi bahagia.
Rasanya Mauris sendiri ingin diberi bunga dan juga coklat.
Tahun Baru dan Mauris berkeliaran di seluruh kota, mengantarkan hadiah ke semua orang-orang yang ada di sana.
Entah bagaimana tahun baru selalu tahu persis apa hadiah yang diberikan kepada setiap orang.
Tidak peduli berapa banyak hadiah yang ia berikan, keretanya tidak akan pernah kosong.
Kenapa keretamu selalu penuh, tidak peduli berapa banyak hadiah yang kau berikan?
Ah, cinta dan kebaikan tidak pernah berkurang.
Tidak peduli seberapa banyak kau memberikannya.
Semakin banyak cinta dan kebaikan yang kuberikan, semakin meningkat dan semakin banyak sukacita yang kau rasakan.
Mauris, Mauris, bangun!
Ini adalah pagi tahun baru, sayang. Ayo cepat bangun.
Pagi tahun baru, tahun baru yang kecil, kereta cinta dan kebaikan.
Selamat tahun baru, Ibu.
Semakin banyak cinta dan kebaikan yang kau berikan, semakin meningkat dan semakin banyak sukacita yang kau rasakan.
Terima kasih telah membangunkanku, Ibu. Ibu lihat, aku akan menjadikan tahun baru ini tahun yang paling menyenangkan.
Mauris berpakaian, mengambil sedikit uang yang ia tabung dari celengannya, dan juga mengambil coklat yang diberikan oleh pamannya, lalu berlari keluar rumah.
Dia tidak mampu membeli mantel, tetapi dengan tabungannya dia membeli telur dan pancake.
Toko roti, berlari ke rumah Joe, lalu mengetuk pintunya.
Oh, selamat pagi, Maurice. Apa yang membawamu kemari? Hari ini adalah hari liburku.
Aku tahu, tapi aku membawakanmu sesuatu, sarapan tahun baru untukmu. Aku pikir kau ingin telur dan kau pernah mengatakan kepadaku bahwa kau suka pancake dengan madu dan kayu manis.
Wah, aku suka pancake dengan madu dan kayu manis. Terima kasih.
Ini sangat, kau sangat baik. Sudah bertahun-tahun sejak orang lain memperhatikanku. Apa yang kuinginkan dan orang lain membawakannya. Ini sangat berarti. Terima kasih.
Tahun baru kecil itu benar. Cinta dan kebaikan adalah hal paling bahagia di dunia.
Selanjutnya, Mauris pergi ke rumah Bessie dengan coklat dan bunga.
Hai Bessie, apa kabarmu? Kau pasti merasa sangat sakit di tahun baru.
Ah, beritahu aku tentang itu, tapi itu membuat aku merasa jauh lebih baik bahwa seseorang akan mengunjungiku.
Aku membawakan ini untukmu.
Oh, ini manis sekali, Mauris. Terima kasih banyak ya.
Selamat tahun baru, Bessie.
Dan mungkin aku akan mampir nanti untuk bermain ludo atau apa pun.
Ah, itu akan luar biasa. Sungguh melelahkan hanya terbaring di tempat tidur dan tidak melakukan apa-apa sepanjang hari.
Sebuah game akan sangat membantuku menjadi lebih baik.
Bessie sangat senang dan melihatnya bahagia, Maurice bahkan lebih bahagia.
Sejak saat itu, Mauris akan memberikan cinta dan kebaikan kepada semua teman-temannya dan bahkan orang.

Dan dia adalah bocah paling bahagia di kota itu.